Hidden gem pertama adalah Nasi Bu Inul di Jalan Kapas Baru 8.
Untuk menuju sana harus jalan kaki atau naik sepeda motor sekitar 40 meter.
Dan gangnya ini tidak terlalu lebar, hanya sekitar 3 meter.
Sebenarnya warung rumahan ini buka 24 jam.
Tapi disarankan beli pukul 4 atau 5 sore karena lauk pauknya sudah komplit.
Dan saya dapat informasi katanya kalau semakin malam semakin ramai pembeli.
Sebelum memasuki Gang Kapas Baru 8 nomor 36 Surabaya, kita harus melewati jalan perkampungan.
Nama Nasi Inul berasal dari salah satu anak penjual yang meninggal dunia bernama Inul.
Dari situ kemudian orang-orang memanggilnya Umi Inul.
Umi Inul sudah berjualan sejak 1997 dan tak mau berjualan di luar agar bisa sambil beristirahat di rumah.
Menu yang dijual adalah nasi campur dengan aneka pilihan lauk.
Seperti tongkol, bandeng, telur bumbu Bali, ayam bumbu bebek, krengsengan, jeroan,
Tak ketinggalan ditambah mie dan sambal bajak.
Nasi inul tidak bisa dinikmati langsung di sini alias harus dibungkus.
Tapi saya boleh ya incip-incip sebentar untuk menunjukkan rasanya kepada Anda.
Dan yang bikin spesial di sini adalah sambelnya nih.
Bahasa Madura artinya pedas.
Bagi saya pedas banget.
Dan ini ya, kalau suka pedas,
Pasti nambah nih.
Satu bungkus nasi dengan satu lauk hanya dihargai Rp10.000.
Jika ingin menambah lauk, harganya ditambah Rp5.000 per lauk.
Enak, pedes, murah.
Kayak kadang tiap hari, nggak mesti.
Tiap hari sampai Umi kenal.
Saking ramainya, setiap hari penjual menghabiskan rata-rata 50 kg beras.
Hidden gem kedua adalah nasi jagung khas Madura Mbak Ho yang ada di dalam Pasar Pucang Anom.
Masuknya lewat pintu barat, kemudian belok kanan.
Nasi jagung ini bisa dinikmati untuk sarapan pagi atau makan siang.
Karena bukanya mulai pukul 7.30 pagi.
Sampai 12 siang.
Bu, ada apa aja nih lauknya?
Ada urap, ada lodeh, ada.
Jika Anda tidak pernah mengunjungi Pasar Pucang Anom Surabaya, mungkin Anda tidak tahu kuliner yang satu ini.
Diberi nama nasi jagung khas Madura Mbak Ho karena penjualnya bernama Hotimah.
Ia sudah berjualan sejak 2004 dan memilih tempat di dalam pasar karena biaya sewa di luar lebih mahal.

tapi di luar lebih mahal
Dalam ini kan sudah pembeli sudah tahu di sini.
Sana ada barengnya sama jajan-jajan.
Kalau di luar kan khusus toko-toko.
Nasi jagung di sini dipadukan dengan aneka lauk dan sayur seperti tongkol dan telur bumbu Bali, ikan asin, ayam, aneka pepes dan botok, sayur lodeh nangka muda, dan urap-urap aneka daun.
Tak ketinggalan ditambah sambal goreng terong teri dan sambal.

Nasi jagung khas Madura Mbak Ho juga hanya bisa dibawa pulang.
Nasi jagung dengan lauk tongkol bumbu Bali dan ikan asin bisa dinikmati hanya dengan Rp12.000.
Sementara untuk lauk lengkap harganya Rp20.000.
Jika ingin menambah aneka pepes atau botok, harganya mulai 3 hingga 6 ribu.
Jika tak ingin kehabisan, Anda disarankan beli sebelum pukul 12 siang.
Satu minggu minim 2 kali. Rasanya enak dan jarang ditemukan di pasar lain.
Setiap hari, penjual rata-rata menghabiskan 7 kg beras putih dan 10 kg beras jagung.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.